Mempersingkat waktu, dipersilakan dari Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Untuk menyampaikan keterangannya terlebih dahulu.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Keterangan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan pada sidang Mahkamah Konstitusi Jakarta 5 April 2024.
Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Pada hari ini saya sebagai Menteri.
Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Akan menyampaikan butir-butir penting berkenaan dengan program-program pemerintah.
Khususnya yang berkaitan dengan penanganan kemiskinan dan perlindungan sosial.
Hal ini sesuai dengan tugas pokok dan fungsi Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Yang selanjutnya disebut Kemenko PMK.
Mempunyai tugas penyelenggaraan koordinasi.
Untuk urusan kementerian dalam penyelenggaraan pemerintahan.
Di bidang pembangunan manusia dan kebudayaan berdasarkan Perpres nomor 35 tahun 2022.
Tentang Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Tugas Kemenko PMK tersebut dilaksanakan untuk memberikan dukungan.
Dan pengendalian kebijakan berdasarkan agenda pembangunan nasional dan penugasan presiden.
Fungsi dan dari Kemenko PMK di antaranya ialah: 1.
Melakukan koordinasi dan sinkronisasi perumusan, penetapan, dan pelaksanaan kebijaksanaan kementerian dan lembaga.
Melakukan pengendalian pelaksanaan kebijakan kementerian atau lembaga.
Pengelolaan dan penanganan isu yang terkait dengan bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Pengawalan terhadap program prioritas nasional dan kebijakan yang diputuskan oleh Presiden dalam sidang kabinet.
Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Berdasarkan hasil survei sosial ekonomi atau Susenas.
Yang dilakukan oleh Badan Pusat Statistik atau BPS.
Angka kemiskinan nasional mencapai 9,36%.
Target RPJMN tahun 2020-2024 ditetapkan sebesar 6,5 sampai dengan 7,5%.
Agar target dapat terpenuhi.
Diperlukan pendekatan kebijakan khusus.
Melalui berbagai program di kementerian dan lembaga dan pemerintah daerah.
Kita harus terus mengupayakan agar target 0%.
Berdasarkan Inpres nomor 4 tahun 2022.
Dan mudah-mudahan target tersebut dapat tercapai.
Mengingat program penghapusan kemiskinan ekstrim.
Sudah mencapai angka 1,12% pada Maret 2022.
Kemiskinan ekstrim masih berada pada angka 2,04%.
Berarti capaian dalam satu tahun terakhir.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi yang kami muliakan.
Perhitungan angka kemiskinan di Indonesia.
Adalah menggunakan pendekatan pengeluaran.
Kemiskinan secara nasional.
Sekitar 554.458 per kapita per bulan.
Garis kemiskinan makanan.
Atau 74,21%.
Dan garis kemiskinan bukan makanan.
sebesar satu ratus empat puluh satu sembilan ratus tiga puluh enam persen
Atau 25,79%.
Bahwa faktor pembentukan kemiskinan.
Faktor pembentuk kemiskinan di Indonesia.
Rata-rata rumah tangga miskin di Indonesia.
Memiliki 4,71 orang anggota rumah tangga.
Besarnya garis kemiskinan per rumah tangga.
Adalah sebesar 2.592.657 per rumah tangga miskin per bulan.
Untuk menjaga daya beli kelompok masyarakat miskin.
Dengan memberikan bantuan bahan pangan.
Dan bantuan pangan cadangan pangan pemerintah.
Ketua dan Majelis Hakim Konstitusi.
Tentang percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Menugaskan Menko PMK untuk menetapkan.
Kebijakan sumber dan jenis data.
Dalam implementasi program percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Mengkoordinasikan penyiapan data penerima.
Sasaran penghapusan kemiskinan ekstrim.
Pembangunan daerah tertinggal dan transmigrasi.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional.
Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional.
Dan Badan Pusat Statistik.
Adapun upaya menurunkan kemiskinan menjadi 7,5.
Dan penghapusan kemiskinan ekstrim menjadi 0.
Dilakukan melalui tiga strategi.
Mengurangi beban pengeluaran keluarga miskin.
Meningkatkan pendapatan keluarga miskin.
Dan mengurangi jumlah kantong-kantong kemiskinan.
Ketiga strategi tersebut harus dilakukan secara bersama-sama.
Saling melengkapi dan berkelanjutan.
Yaitu akademisi, swasta, masyarakat, dan lain-lainnya.
Anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Salah satu upaya yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk memastikan target tersebut terpenuhi.
Adalah melalui program perlindungan sosial.
Program ini merupakan pengejawantahan amanat konstitusi.
Untuk melindungi fakir miskin dan kelompok rentan.
Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
Fakir miskin, dan anak-anak yang terlantar.
Negara mengembangkan sistem jaminan sosial.
Sesuai dengan martabat kemanusiaan.
Untuk mengurangi beban pengeluaran.
Telah mendapatkan persetujuan DPR RI.
Dengan alokasi anggaran perlindungan sosial.
Sebesar Rp496,8 triliun.
Dan pelaksanaannya oleh kementerian lembaga.
Sesuai dengan fungsi dan tugas masing masing.
Adapun komposisi anggaran perlindungan sosial.
Terdiri dari berbagai macam subsidi.
Yaitu BBM listrik dan LPG.
Yang dua, bantuan sosial.
Berupa program Keluarga Harapan atau PKH.
Program sembako atau BPNT.
Asistensi rehabilitasi sosial atau atensi.
Dan Kartu Indonesia Pintar Kuliah.
Yaitu berupa bantuan iuran.
Bagi peserta BPJS Kesehatan.
Yaitu penerima bantuan iuran PBI.
Yang jumlahnya sekitar 98 juta jiwa.
Dalam kaitannya dengan masalah kemiskinan.
Adalah dimaksudkan untuk mencegah.
Terjadinya kenaikan angka kemiskinan.
Sekaligus untuk mencapai target.
Serta penghapusan kemiskinan ekstrim.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Terkait dengan program bantuan pangan beras.
Yang diberikan kepada masyarakat.
Adalah merupakan program perpanjangan.
Untuk memitigasi risiko bencana El Nino.
Dan untuk mempertahankan daya beli masyarakat.
Dikelola dan merupakan kewenangan.
Badan Pangan Nasional atau Bapanas.
Bantuan pangan beras CPP.
Adalah bukan merupakan bagian.
Dari bantuan sosial reguler.
Yang diberikan oleh pemerintah.
Nomor 125 Tahun 2000.
Dari bulan Januari sampai bulan Juni.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Dalam rangka meningkatkan akurasi.
Pemerintah menggunakan data P3KE.
Dengan maksud untuk mengurangi tingkat.
Penentuan sasaran penyaluran program bantuan pangan beras.
Adalah merupakan hasil triangulasi data existing.
Dari data DTKS Kemensos.
Pemutakhiran data kependudukan tahun 2020.
Data kependudukan dan catatan sipil.
Serta data penerima program bansos.
Atau Omspan Kementerian Keuangan.
P3KE adalah basis data.
Yang memiliki peringkat kesejahteraan.
Lebih dari 80% keluarga.
Juga telah digunakan oleh 25 kementerian dan lembaga.
Untuk berbagai program percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Sesuai dengan Inpres nomor 4 tahun 2022.
Sebagaimana yang telah kami sebutkan di atas.
Bantuan sosial dan bantuan pemerintah lainnya.
Antara lain bantuan pangan beras CPP.
Adalah merupakan program pemerintah yang tidak dikhususkan.
Pada satu kementerian tertentu.
Dan memerlukan koordinasi lintas sektoral.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Dalam penyaluran bantuan sosial.
Maupun penyaluran bantuan pangan beras CPP.
Adalah sesuai dengan tugas Kemenko PMK.
Yang diatur dalam Perpres nomor 35 tahun 2022.
Dan pengendalian penyelenggaraan pemerintahan.
Di bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Adalah merupakan bagian yang tak terpisahkan.
Dari tugas pokok dan fungsi Kemenko PMK.
Tentang Organisasi dan Tata Kerja Kemenko PMK.
Dimaksudkan untuk memberikan dukungan.
Berdasarkan agenda pembangunan nasional.
Kami melakukan berbagai kunjungan kerja.
Guna memastikan bahwa pelaksanaan.
Penyaluran bantuan sosial reguler.
Maupun bantuan pangan beras CPP.
Berlangsung sebagaimana yang diharapkan.
Adapun pemilihan wilayah kunjungan kerja.
Ditentukan melalui beberapa pertimbangan.
Faktor geografi dan demografi masyarakat.
Serta kondisi pelaksanaan bantuan sosial.
Bagaimana inisiatif pemerintah daerah.
Dalam melaksanakan strategi penanganan kemiskinan.
Dan kebudayaan pada umumnya.
Khusus dalam kaitannya dengan
Pemantauan bantuan pangan beras CPP.
Bantuan yang diterima oleh penerima manfaat.
Di samping itu untuk memastikan bahwa.
Distribusinya berjalan dengan baik.
Serta memperhatikan prinsip-prinsip.
Oleh keluarga penerima manfaat.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Pesta demokrasi beberapa waktu yang lalu.
Sudah direncanakan sejak awal.
Dan sekaligus untuk menurunkannya.
Sebagaimana yang telah kami paparkan di atas.
Beras CPP di Kabupaten Lamongan.
Ke wilayah perkampungan nelayan.
Koordinasi, sinkronisasi, dan pengendalian.
Koordinasi, sinkronisasi, dan pengendalian.
Dalam penanganan kantong kemiskinan.
Yaitu penanganan masalah sanitasi.
Dan pengerukan muara Sungai Lamong.
Ini berkoordinasi Kementerian PUPR.
Ketersediaan bahan bakar untuk nelayan.
Serta pengerukan dermaga tambat labuh.
Yang semua itu terkait erat dengan tugas koordinasi.
Adalah termasuk salah satu kabupaten.
Guna memastikan program program pemerintah pusat.
Menjadi contoh bagi daerah lainnya.
Bantuan pangan beras secara simbolik.
Serta melakukan dialog dengan pemerintah daerah.
Untuk mendapatkan umpan balik.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Adalah dalam rangka koordinasi.
Atau KSP terhadap apa yang telah diputuskan.
Dan kendalikan lebih lanjut di lapangan.
Semoga Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.